Ya, setelah melakukan kajian internal, Komisi Penyiaran Indonesia KPI memutuskan tidak memberi sanksi terhadap munculnya bakal calon presiden Ganjar Pranowo dalam tayangan azan di salah satu stasiun televisi swasta.
Keputusan ini diambil setelah KPI melakukan rapat pleno internal meminta klarifikasi ke stasiun televisi swasta yang menayangkan Ganjar Pranowo dalam tayangan azan.
Hasilnya tayangan ini tidak melanggar ketentuan dalam pedoman berlaku atau perilaku penyiaran dan standar program siaran P3SPS.
Pasca putusan ini, Koordinator Bidang Pengawasan dari siaran KPI, Tulus Santoso menyebut bahwa pihaknya akan menindaklanjuti pembentukan pedoman soal aturan penyiaran pemilu bersama dengan gugus tugas yang diisi oleh KPU.
Bawaslu dan juga Dewan Pers agar seluruh isi siaran kepemiluan yang berpotensi.
Melanggar dapat ditindaklanjuti dengan lebih aktif.